Tak hanya untuk perempuan, pusat grosir yang buka mulai pukul 8 pagi hingga setengah 6 sore ini juga menyediakan pakaian muslim untuk laki-laki.
Atau nasi yang dipilih serta isian atau makanan pendampingnya.